Grup Lippo akan menggelontorkan dana 278 triliun rupiah untuk membangun kota baru di Cikarang, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Lippo berani mengucurkan ratusan triliun karena kawasan ini dipandang akan menjadi pusat industri semacam Shenzhen-nya Indonesia.
Uang itu dikucurkan untuk kota baru bernama Meikarta di lahan seluas 2.200 hektar.
Infrastruktur dan fasilitas yang akan dibangun termasuk 7 pusat belanja, rumah sakit, 10 hotel bintang 5, 150 sekolah bertaraf internasional, hingga pusat riset industri.
Tahap pertama proyek ini dimulai 2014 dengan membangun 250 ribu unit rumah.
Sejak awal tahun lalu sudah mulai pekerjaan fisik gedung pencakar langit.
Lippo berharap sekitar 50 gedung sudah siap huni pada Desember tahun depan. Jelas ya, pertama apa? Visi. Tapi visi nggak.
Jakarta, Botabek, Bekasi, Cikarang, Bandung.
Tahun dari sekarang ini merupakan satu metropolitan city yang besar sekali di dunia.
Di dalam era urbanisasi, nah inilah.
Jadi banyak yang tidak melihat dari helikopter, melihatnya itu potongan-potongan yang berbeda-beda, yang potongan-potongan yang banyak sekali.
Tetapi sesungguhnya ini adalah satu komunitas.
Nah.
Di tengah-tengah komunitas ini.
Hadirlah Meikarta menjadi kota yang nantinya mungkin yang terpenting di seluruh Indonesia.
Ya, dan kini kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, sudah ada Desi Aritonang di sana.
Menarik memang bahwa Lippo begitu ambisius ya di tengah ekonomi yang sedang tidak pasti di pasar global.
Tapi apakah Anda mendapatkan informasi?
Triliun rupiah di tengah ekonomi seperti saat ini dari mana?
Lippo Group mendapatkan uang sefantastis itu?
Ya Hera, memang kalau kita ketahui pembangunan kota baru ini menjadi yang ke-9 bagi Lippo Group setelah pihaknya telah membangun sebelumnya di Tiongkok dan juga Korea Selatan.
Mereka mengklaim ini akan menjadi pusat ekonomi terbesar di Asia Tenggara nantinya dan berharap akan bisa diikuti oleh kota-kota besar lainnya, baik oleh pihaknya sendiri Lippo Group maupun

Mengenai pendanaan, memang Lippo Group dalam konferensi persnya tadi dikatakan oleh CEO Lippo Group James Riady bahwa investasinya sebesar 278 triliun rupiah akan berasal dari dana internal.

Namun tidak menutup kemungkinan mereka membuka tangan selebar-lebarnya untuk para investor maupun pembeli untuk masuk sama-sama membangun Meikarta.

Saya boleh mencatat tadi memang mereka menyampaikan sudah ada kerjasama dua tower dengan Mitsubishi Corporation, di mana tahap 1 sudah dibangun sekitar 1.000 unit yang diklaim sudah laku atau sold out.
Kemudian juga ada dengan Sanko Soflan membangun 2 tower, kemudian juga bersama Toyota Corporation yang sudah mencetak, maksud kami menandatangani joint venture.
Begitu juga dengan perusahaan lainnya seperti Japan Satellite, kemudian Mitsubishi Corporation, dan juga dari perusahaan Singapura, Taiwan, dan juga Korea.

Untuk pembangunan-pembangunan yang penting dari Meikarta ini, mereka akan melakukan joint venture dengan perusahaan-perusahaan asing.
Mereka sangat percaya diri sekali bahwa Indonesia menjadi negara yang seksi bagi investor asing untuk mereka bisa masuk membangun bersama.
Seperti kita tahu juga bahwa pembangunan infrastruktur di sekitar Cikarang memang sedang dilaksanakan.
Kita tahu ada kereta cepat yang menghubungkan Jakarta hingga Bandung yang akan dilalui oleh Cikarang.
Kemudian ada juga pembangunan Kertajati Airport yang memang di sini sedang dalam tahap proses pembangunan.
Juga deep seaport di Patimban, dan ini akan menjadi 10 tahun ke 20 tahun kemudian akan menjadi jantung baru bagi kehidupan warga ibu kota maupun sekitarnya.
Dan Lippo juga menyebutkan mereka akan involve atau ikut dalam pembangunan infrastruktur pendukungnya.
Misalnya membangun jalan layang atau juga infrastruktur pendukung yang akan menghubungkan.
Jalan tol kemudian juga jalan di sekitarnya sehingga potensi kemacetan yang mungkin terjadi bisa dihindarkan ke depannya. Hera. Ya, Desi Aritonang, produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih.